Ya, untuk mengetahui situasi terkini dari Natuna, kita sudah tersambung melalui sambungan telepon dengan Wakil Bupati Kabupaten Natuna, Ngesti Yuni Suprapti.
Ya, selamat pagi Bung Esti.
Ya, bagaimana kesiapan fasilitas kesehatan tampung warga negara Indonesia dari Wuhan?
Kebetulan saya kan di luar. Jadi yang tahu mungkin di dalam itu dari pihak pemerintah pusat sendiri ya, yang sudah menyiapkan segala sesuatunya di hanggar.
Itu untuk kondisi di dalam kami memang tidak tahu gitu persiapan-persiapan sampai hari ini, detik ini.
Ya, sebagai wakil bupati tentunya Ibu harus siap ya Bu ya, karena ini wilayah dari Ibu sendiri, otoritas dari Ibu.
Belum tahu bagaimana sebenarnya akan kesiapan, tapi sejauh ini bagaimana meredam dari emosi dari warga yang menolak dari adanya WNI dari Wuhan, Tiongkok ini untuk dievakuasi dan diisolasi sementara di Wuhan, Bu?
Ya, semalam itu sudah ada komunikasi penjelasan dari Menteri Kesehatan langsung kepada masyarakat.
Karena mereka atau Menteri Kesehatan itu yang lebih tahu kondisinya.
Pasien seperti apa, kawan-kawan kita dari Wuhan itu seperti apa kondisinya, kemudian penyebaran virusnya seperti apa.
Tentunya ini juga dari pihak Kementerian Kesehatan yang harus menjelaskan untuk memberikan kepercayaan kepada masyarakat.
Ya, Ibu Ngesti, dari Panglima TNI kemarin juga sudah menyatakan sudah akan disiapkan 300 kamar untuk warga negara Indonesia yang dievakuasi dari Wuhan.
Apakah persiapan itu sudah selesai?
Dan apakah sudah siap untuk kedatangannya?
Saya belum bisa berkomunikasi dengan mereka karena memang tidak menanyakan itu.
Kami belum ada kontak dengan mereka.
Artinya sejauh ini belum ada komunikasi dari pemerintah pusat ya Bu, dari Menteri Kesehatan, Panglima?
Karena di sana sudah ada Pak Ketua DPRD yang mungkin lebih tahu tentang kondisi yang di sana.
Tentunya DPRD akan melaporkan ke kepala daerah, Bu.
Tentunya Ibu sebagai Wakil Bupati, apa informasi yang disampaikan oleh Ketua DPRD?
Pastinya ya semalam itu memang waktu Ketua DPRD melihat kondisi-kondisi yang ada di sana memang belum selengkap atau sesempurna.
Seperti ya hanya belum sempurna lah untuk menerima kelengkapannya itu.
Tapi mungkin hari ini sudah selesai.
Ya, belum sempurna ini apakah memang kurang
Koordinasi atau seperti apa, Bu?
Mengingatkan ini Minggu pagi informasinya mereka akan mendarat, Bu, evakuasi dari WNI ini di Natuna.
Kami sudah berikan sepenuhnya kepada kawan-kawan yang ada di sana.
Kabarnya pukul 9 pagi waktu setempat, warga negara Indonesia dari Wuhan akan mendarat ke Natuna.
Apakah Anda sudah mendapatkan informasi tersebut?
Informasinya dari televisi saja.
Nanti akan mendarat informasi dari Batam, Bu, akan dibawa langsung ke Natuna.
Artinya Ibu masih belum mengetahui hal itu ya, Bu ya?
Iya, saya hanya memonitor melalui berita-berita saja.
Tapi kalau boleh tahu Bu, digambarkan apakah benar jarak hanggar ke permukiman warga itu sekitar 5 km?
Seperti apa yang disampaikan oleh Panglima TNI.
Hadi Cahyanto? Kalau menurut kawan-kawan yang sudah mengukur melalui gambar yang sudah beredar juga.
Itu memang jaraknya nggak sampai.
Sampai 5 kilo.
Kalau untuk sampai ke pemukiman warga yang terdekat.
Berapa kira-kira Bu jarak?
Ya, sekitar 1 kilo lebih lah. 1 kilo.
Artinya ini sangat mengkhawatirkan bagi warga setempat ya Bu ya.
Ya, sebenarnya begitu.
Ada himbauan khusus kepada warga setempat, Bu, yang menolak adanya kedatangan dari WNI asal Tiongkok ini, Bu?
Hari ini kan mereka masih melakukan penolakan.
Jadi tadi malam saya sudah komunikasi dengan Danlanal untuk bisa menjaga.

Agar.

Mohon untuk dilindungi warga kami.
oke baik baik bangetam
Baik, kita akan harapkan itu Bu akan terjadi pada Minggu pagi ini.
Ya, terima kasih Ibu Ngesti atas informasinya.
Dan sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia New Day.